COVID-19 yang ditetapkan sebagai pandemi oleh Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Telah menginfeksi setidaknya 205 negara.
Panduan dari Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO terkait perawatan di rumah.
Diadaptasi dari panduan infeksi sindrom pernafasan pada kasus MERS beberapa tahun silam.
Berikut adalah pedoman merawat pasien di rumah yang diterbitkan WHO.
Tempatkan pasien dalam ruangan tersendiri dengan ventilasi yang baik.
Batasi pergerakan dan minimalkan berbagi ruangan yang sama dengan perawat atau anggota keluarga lain.
Pastikan ruangan bersama memiliki ventilasi yang baik.
Anggota keluarga yang lain sebaiknya tidur di kamar yang berbeda.
Jika tidak memungkinkan,
Batasi jumlah orang yang merawat pasien, pengunjung atau penjenguk tidak diperbolehkan sampai pasien sehat.
Segera bersihkan tangan setiap kontak dengan pasien.
Seperti saat sebelum dan setelah menyiapkan makanan, sebelum dan setelah makan, dan keluar dari kamar mandi.
Untuk mencegah penularan melalui droplet, masker bedah diberikan kepada pasien sesering mungkin.
Orang yang memberikan perawatan dianjurkan.
Memakai masker bedah.
Hindari kontak langsung dengan cairan tubuh, terutama cairan mulut atau pernapasan, serta tinja.
Gunakan sarung tangan dan masker.
Pasien menggunakan spray dan alat makan sendiri atau tidak tercampur.
Bersihkan permukaan di sekitar pasien, termasuk toilet dan kamar mandi secara teratur.
Bersihkan pakaian pasien seperti spray.
Handuk, dan lain-lain.
Menggunakan air atau mesin cuci dengan suhu air 60 hingga 90 derajat Celcius.
Dengan deterjen, lalu keringkan.
Sarung tangan atau masker atau bahan lainnya selama perawatan harus dibuang di tempat sampah.
Kemudian ditutup rapat sebelum dibuang sebagai kotoran infeksius.
Hindari kontak dengan barang terkontaminasi lainnya.
Seperti sikat gigi, alat makan minum, handuk, pakaian, dan spray.
Ketiga petugas kesehatan.
Memberikan pelayanan kesehatan rumah.
Perhatikan APD dan mengikuti rekomendasi pencegahan penularan penyakit.
Selama masa pemulihan, pasien tetap melakukan observasi diri sambil dievaluasi petugas kesehatan.
Tetap melakukan pembatasan interaksi dan kegiatan.
Demi menghindari penyebaran virus untuk diri sendiri dan lingkungan sekitar.
Tim Liputan CNN Indonesia.